Menjadi gaya hidup baru di kalangan mereka. Namun, berapa dolar karbon itu dibeli, masyarakat desa tak punya kuasa. Rata-rata, harga dipatok 5 sampai 13 dolar Amerika Serikat per ton. Sejumlah perusahaan dengan konsep restorasi ekosistem masuk ke skema pasar karbon internasional. Ada PT Rimba Makmur Utama, Restorasi Ekosistem Indonesia atau REKI, dan Muller Carbon Capital Indonesia. Mereka mengambil alih kawasan hak penguasaan hutan atau HPH.
dan hutan tanaman industri atau HTI. Luasnya puluhan sampai ratusan ribu hektar. Riza Suwarga, pebisnis karbon, memberikan gambaran sederhana untuk bisnis ini. Untuk konsesi lahan seluas 20 ribuan hektar, setidaknya dibutuhkan dana 60 miliar rupiah untuk 3 tahun. Dan itu bisa uang sendiri, bisa saya bantu nanti dapatkan investor, gitu kira-kira. Jadi nggak perlu keluar duit lah gitu. Dengan kemampuan finansial yang kuat,
Perusahaan besar tetap bisa mengumbar emisi karbonnya.
Bahkan melebihi batas.
Mereka lantas cukup membayar kompensasi yang tak seberapa.
Komitmen penurunan emisi karbon pun hanya menjadi bualan semata.
Kalau itu dibilang cuci dosa, ya persepsi ya.
Restorasi ekosistem sebenarnya bukan perkara sederhana.
Ada potensi kegagalan.
Pemerintah Indonesia sendiri pernah mengalaminya.
Tika mengerjakan proyek Kalimantan Forest and Climate Partnership.
Di Kalimantan Tengah senilai jutaan dolar yang dibiayai pemerintah Australia pada 2009.
Kini, di saat banyak entitas yang berhasil menembus pasar karbon internasional,
Pemerintah Indonesia justru baru memulai merumuskan regulasinya.
Jadi kami percaya bahwa
Dengan regulasi yang ada, karena di dalam regulasi yang sudah disiapkan.
Itu tidak hanya kemudian kita membuka kesempatan investasi sebesar-besarnya.
Tanpa ada tata kelola, tanpa ada prasyarat-prasyarat.
Yang memastikan bahwa semua ini akan menuju kepada upaya yang berkelanjutan.
Regulasi ini bersifat sentralistik.
Contohnya dalam Biocarbon Fund yang rencananya diimplementasikan.
Di Jambi dan Kalimantan Timur.
Yang dibiayai World Bank senilai 110 miliar dolar Amerika.
Masyarakat desa hanya mendapatkan dana program.
Bukan dana segar seperti saat mereka bertransaksi di pasar karbon.
Juru kampanye Greenpeace, Sarul Fitra melihat.
Ada situasi yang kontras.
Pemerintah memberikan izin kelola hanya seribuan hektare hutan kepada masyarakat desa.
Ada 685 ribu hektare hutan.
Atau 10 kali luas Jakarta di Provinsi Papua.
Menunggu waktu musnah berganti sawit.
Jika sisa hutan di kawasan konsesi yang terbengkalai ini dibuka,
Lebih dari 71 juta ton karbon lepas ke atmosfer bumi.
Artinya, terjadi bom karbon.
Dan pemerintah nggak bisa lagi berdalih di balik alasan.
Itu keterlanjuran, itu sudah dikeluarkan oleh menteri yang lama.
Ya, memang moratorium itu.
Obat untuk keterlanjuran itu gitu loh.
Bukan kemudian ya nyari alasan lain lagi.
Soal ini Laksmi enggan menjawab pertanyaan kami.
Jelas, Laksmi tetap optimis pengurangan emisi karbon sesuai nasional.
Indonesia meratifikasi Perjanjian Paris dengan komitmen mengurangi emisi karbon.
Pada 2020, Indonesia mendapatkan pembayaran dari pemerintah Norwegia.
Dan Green Climate Fund masing-masing 56 juta dan 103 juta dolar Amerika.
Karena dinilai berhasil menurunkan emisi karbon.
Organisasi Climate Transparency meragukannya.
Dalam laporannya, Indonesia dinilai tidak konsisten dengan target kesepakatan Paris.
Karena meningkatkan penggunaan batu bara sampai dua kali lipat pada 2017 sampai 2020.
Climate Action Tracker menilai upaya Indonesia sangat tidak memadai.
Dari catatan Greenpeace, sektor energi, terutama penggunaan batu bara dan hutan.
Dalam hal ini deforestasi, menyumbang emisi karbon terbesar Indonesia.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan merilis.
Indonesia menghasilkan 1,8 juta gigagram atau setara dengan 1,8 miliar ton.
Distribusi lahan juga timpang.
Pemanfaatan hutan untuk perkebunan sawit yang mencapai 16,381 juta hektare.
Dan pemanfaatan hasil hutan kayu mencapai 30,7 juta hektare dianggap ironi.
Pasalnya, untuk perhutanan sosial.
Pemerintah baru memberikan 4 juta dari 12 juta yang ditargetkan.
Cara hidup warga di enam desa di Jambi ini.
Sebenarnya mengajarkan bagaimana memperlakukan hutan.
Mereka membuktikan kepada kita.
Melestarikan hutan membuat mereka berdaulat pangan.
Menghasilkan kemandirian energi.
Dan menciptakan sumber sumber ekonomi alternatif.
Kami memang udah tidak dulu itu menjaga hutan sebenarnya.
Ya kami biasa-biasa lah.
Baik itu ada bantuan atau tidak.
Atau ada perhatian pemerintah atau tidak.
Kami tetap jaga hutan.